Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pudjiastuti tertangkap kamera saat mencubit Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Dan video ini pun telah beredar luas di media sosial.
Ya, dan sebenarnya apa yang terjadi di antara kedua menteri perempuan ini, kita simak videonya berikut ini.